Menyusul 5 kota kabupaten yang telah menerapkan PSBB di Provinsi Jawa Barat,
Klaster kedua yakni Bandung Raya segera menerapkan PSBB pada 22 April 2020 mendatang.
Yang meliputi kota Kabupaten Bandung, Kabupaten Bandung Barat, Kota Cimahi, dan Kabupaten Sumedang.
Selain persiapan secara teknis di lapangan, pemerintah pun kini tengah mempersiapkan bantuan sosial.
Mulai dari pendataan dan juga pendistribusiannya. Pemerintah Provinsi Jawa Barat memprediksi 7 hingga 8 juta keluarga akan menerima bantuan sosial selama pandemi COVID-19. Inilah angka tersebar di sejumlah kabupaten kota di Jawa Barat. Hingga 20 April tercatat bansos telah diberikan kepada 29 ribu kepala keluarga di Kabupaten Bogor, 8 ribu keluarga di Kota Bogor, 10 ribu keluarga di Kota Depok, 41 ribu keluarga di Kabupaten Kota Bekasi, dan lebih dari 5 ribu keluarga di Kota dan Kabupaten Bandung, serta selebihnya tersebar di kabupaten kota lainnya. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan pendataan terus dilakukan mulai tingkat RT hingga RW. Pemerintah memberikan 7 hari untuk perbaikan data, ya. Kan tadi ada 9 mungkin bingung ini ke mana. Nah, tugas Pak Bupati membuat daftar nanti mana ribu-ribu kelompok 1, mana ribu-ribu kelompok 2, kelompok 7, kelompok 8. Sehingga semua kebagian tidak ada duplikasi. Saya
pendur jawa barat ridwan kamil mengatakan pendataan terus dilakukan mulai tingkat rt hingga rw
Bantuan Kemensos. Jika bantuan belum cukup, bantuan Pemprov Kabupaten Kota akan diturunkan. Untuk apa?
Jaminan bahwa itu tidak akan ganda, ini yang sedang kita upayakan. Kita akan meminta data.
Tentunya dari provinsi ini kepada bupati wali kota, ya, kemudian juga untuk RT, RW, ya, kita akan kita minta.
Tanggung jawab mutlak, artinya bahwa mereka yang mendapatkan bantuan sosial ini tidak mendapatkan.
Dua jenis bantuan sosial, artinya tidak ganda. Ya, kemudian mereka juga benar-benar yang masuk.
Kriteria dalam masyarakat yang memang miskin dan rawan miskin karena terdampak COVID-19.
Pendistribusian bansos sudah dilakukan antara lain di Kabupaten Sumedang, Kabupaten Bandung Barat,
Serta Kota Bandung dan
Dilakukan secara berkala. Guna menghindari kerumunan warga, bansos disalurkan melalui PT.
Pos dan ojek online. Bantuan Provinsi Jawa Barat bernilai Rp500.000 yang terdiri
Atas bahan pokok dan uang tunai. Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.